Memanfaatkan platform berbasis teknologi, inovasi teknologi jasa keuangan atau fintech berkembang sangat pesat dalam 3 tahun terakhir ini.
Nilai investasi global industri fintech pada tahun 2015 mencapai 20 miliar dolar Amerika.
Di Indonesia, bisnis di bidang fintech juga terus bergeliat.
Indonesia memang dipandang sebagai pasar potensial bisnis fintech.
Postur geografis Indonesia yang terdiri atas ribuan pulau ini membuat literasi keuangan perbankan nasional masih relatif rendah.
Lalu, sejauh mana kehadiran bisnis fintech dapat meningkatkan penetrasi keuangan dalam masyarakat Indonesia?
Dan apa saja tantangannya?
Ini menjadi bahasan Insight kali ini bersama saya, Desi Anwar.
Pesatnya perkembangan teknologi membuat berbagai
Berbagai sektor, termasuk sektor bisnis, bertransformasi ke platform digital.
Salah satunya adalah jasa keuangan yang juga masuk ke industri informasi teknologi dan lazim disebut sebagai fintech atau financial technology.
Nah, bagaimana persisnya perkembangan fintech di Indonesia dan mencakup sektor apa saja?
Saya berikan sedikit ulasan ya.
Yaitu fintech adalah layanan keuangan atau perbankan.
Yang dilakukan melalui platform yang berbasis teknologi.
Industri fintech berkembang dengan pesat di seluruh dunia.
Ditandai dengan investasi pada industri fintech secara global yang semakin meningkat.
Nilai investasi industri fintech secara global meningkat dari 3 miliar dolar Amerika pada tahun 2017.
Ini menjadi lebih dari 12 miliar dolar Amerika pada tahun berikutnya.
Dan mencapai 20 miliar dolar Amerika pada tahun
Sementara negara dengan jumlah industri fintech terbesar yaitu Amerika Serikat sebanyak 4,7 juta.
Di India 1,91 juta dan di Inggris 820 ribu pengguna fintech terbesar di dunia.
Sementara di Indonesia, bisnis fintech juga berkembang dengan pesat dan mencakup sejumlah bidang.
Otoritas Jasa Keuangan atau OJK.
Sebagai regulator yang mengatur dan juga mengawasi sektor usaha jasa keuangan ini membagi bisnis fintech ke dalam 6 kategori.
Berdasarkan layanannya, yaitu lending atau pinjaman, asuransi, pembayaran, internet banking, donasi, serta manajemen keuangan.
Selain itu, OJK juga mengelompokkan bisnis fintech berdasarkan pelakunya.
Yaitu fintech yang berdasarkan pelaku atau dikembangkan oleh perusahaan telekomunikasi.
Kemudian yang dilakukan oleh lembaga jasa keuangan, dan terakhir oleh kelompok usaha startup.
Ya, perkembangan fintech di Indonesia menghasilkan sejumlah layanan yang memberikan kemudahan akses finansial bagi masyarakat maupun pelaku usaha.
Dan fintech juga memungkinkan masyarakat sendiri, kita-kita ini menjadi pelaku usaha di bidang keuangan.
Melalui sistem yang jauh lebih terjangkau.
Dan lebih mudah.
Perkembangan teknologi dalam sektor digital telah mendorong lahirnya bisnis aplikasi berbasis internet.
Dalam sektor finansial khususnya, kini dikenal financial technology yang populer dengan sebutan fintech.
Siapa yang tak kenal mobile banking, e-banking, e-cash, dan aplikasi pengatur pembayaran seperti Dompetku.
Tidak hanya melayani pembayaran, cakupan bisnis.
Fintech telah meluas.
Mulai dari riset keuangan, investasi, pembayaran, peminjaman, perencanaan keuangan, hingga pembanding produk keuangan.
Sampai pertengahan 2016, saat ini tercatat 120 perusahaan fintech di Indonesia dalam pengawasan Otoritas Jasa Keuangan atau OJK.
Tersedia berbagai pilihan layanan berbasis fintech sesuai kebutuhan masyarakat.
Kalau saya pengguna Tikes dan juga pengguna Sakuku.

karena menurut saya sih useful
Dalam artian kata adalah kadang kan kita sering kesiangan.
Kalau saya misal sering kesiangan kerja akhirnya nggak bawa dompet.
Kalau sekarang nggak bawa dompet, yang penting bawa handphone, saya masih bisa transaksi dan juga masih bisa makan enak dan juga naik transportasi.
Jadinya juga kita berasa lebih safe, lebih aman.
karena kan ada terparty nya ada kayak penjembatan

Antara payment kita dan kartu kita juga.
Karena efisien dan praktis, fintech populer di kalangan masyarakat urban.
Meski begitu, masih ada sejumlah orang yang belum percaya dengan metode pembayaran tanpa uang tunai.
OJK tengah menggodok regulasi untuk mengawasi perkembangan fintech agar tidak merugikan konsumen.
Natya Shina, Jakarta.
Setelah informasi berikut ini kita akan ulas lebih dalam mengenai perkembangan bisnis fintech.
Di Indonesia, saya akan hadirkan beberapa narasumber di studio. Tetaplah bersama Insight.
Ya, kita kembali dalam Insight. Industri Financial Technology atau fintech ini tengah berkembang.
Pesat di Indonesia dan mencakup sejumlah sektor yang menggerakkan perekonomian.

Berkembang seiring dengan meningkatnya kebutuhan masyarakat terhadap jasa keuangan yang mudah, cepat,
Dan aman. Sampai sejauh mana perkembangan industri fintech di Indonesia dan sektor apa saja yang
Berpeluang menggunakan fintech. Saya sudah ditemani oleh Sekjen Asosiasi Fintech Indonesia, Karaniya.
Bill, kartu kredit.
Transfer dan lain sebagainya, pergi ke bank nggak? Udah enggak, jelas. Udah Enggak kan? Jelas sekali. Jelas, jelas sekali ya. Jadi era
Di mana kita harus semuanya ke bank dan lain sebagainya, itu bisa dikatakan sudah era yang.
Sejak kapan persisnya di? Asosiasi berdiri September tahun lalu, Mbak. Oh, jadi baru satu tahun ya? Ya, betul, betul.
Nah, waktu itu kira-kira pemikirannya apa, kenapa, dan kira-kira jumlah dari anggota asosiasi itu sendiri sekarang berapa? Sekarang kami sudah ada 35 anggota, Mbak, semuanya fintech companies, ditambah dengan 11 lembaga keuangan konvensional termasuk bank. Karena sebagaimana kita tahu
Notabene ya lembaga-lembaga keuangan besar. Jadi di antara 11 ini bergabung misalnya BCA, BTPN, Mandiri kami juga lagi agreement, kemudian ada DBS dan lain sebagainya.
Yang mau tidak mau kan harus menggunakan teknologi.
Jadi internet banking, mobile banking itu kan juga merupakan kebutuhan ya itu sekarang.
Ide waktu mendirikannya itu persisnya apa kira-kira yang ingin dicapai dengan adanya asosiasi seperti ini?
Ya, jadi saya kira berbeda dengan e-commerce dan kemudian online play lainnya, Mbak Desi ya.
Kita semua tentu aware bahwa financial technology area itu adalah is a regulated area gitu.
Jadi dalam hal ini kami semua sadar bahwa ekosistem, khususnya dalam hal ini regulasi, itu menjadi faktor determinan bagi perkembangan fintech kita ke depan.
Apalagi kalau kita lihat datanya, memang Indonesia agak ketinggalan sedikit dibandingkan.
Dengan negara-negara tetangga lainnya.
Karena itu kita melihat harus ada collective action baik dari industri maupun bersama dengan regulator untuk bagaimana kita melakukan akselerasi terhadap pembentukan ekosistem di Indonesia ini supaya bisa fit dengan perkembangan tuntutan fintech ke depan.
Iya, dan di sini kan tuntutannya itu ada dari masyarakat itu sendiri, konsumennya sendiri, tapi juga dari berkembangnya kan teknologi itu sendiri. Betul.
Waktu awal-awal didirikan.
Asosiasinya hanya berapa startup yang bergabung?
Asosiasi didirikan baru waktu itu oleh 6 startup.
Baru enam startup ini.
Ini rata-rata apa ininya yang startup itu fokusnya apa apa saja, marketnya siapa, produk-produk yang diberikan itu apa apa saja?
Jadi pada dasarnya terdiri dari tiga bagian besar, Mbak.
Jadi yang pertama mereka yang bergerak di bidang payment dan electronic money.
Lalu yang kedua adalah yang bergerak di bidang lending. Ini yang saya kira sedang naik daun.
Dan yang ketiga adalah yang lain-lainnya, termasuk di capital market, financial aggregator, online insurance, dan lain sebagainya.
Jadi intinya ada tiga kategori besar di fintech yang saya kira di Indonesia sebetulnya semua sudah ada startups-nya.
Kira-kira untuk masyarakat Indonesia pada saat ini yang katanya walaupun kita pengguna sosmed.
Yang salah satu perkembangan itu terpesat, tapi dalam penggunaan fintech itu sendiri.
Seberapa kalau kita sebut literate, literasi kita dalam penggunaan fintech ini?
Karena gini, sebetulnya persoalan di Indonesia ini kan bukan hanya literasi keuangan dalam hal penggunaan fintech.
Tetapi juga literasi keuangan secara basic.
Betul, jadi sebagaimana.
Kita tahu bahwa literasi keuangan dan inklusi keuangan di Indonesia ini kan juga termasuk salah satu yang the lowest di the region.
Gitu. Nah, Karena kita cash masih king sih di sini ya, transaksi itu masih. Dan
Kalau nggak kelihatan uangnya di tangan, nggak.
Geografinya juga kan juga jadi bermasalah karena kalau kita lihat bank reach kita hanya 30% sekarang.
Penetrasi teknologi dan perbankannya itu sendiri masih timpang ya, apalagi antara daerah perkotaan sama daerah.
Nah, tapi di sisi lain meskipun bank rich.
Hanya 30%, internet penetration atau internet reach kita sudah 42%.
Kalau dibandingkan lagi dengan mobile penetration atau mobile reach even 130%.
Jadi saya kira ini memperlihatkan ada peluang yang sangat baik bagaimana kita menggunakan teknologi untuk meningkatkan literasi dan penetrasi keuangan kita.
Nah, ini menarik karena penetrasi mobile kita itu lebih dari 100% ya.
Bisa berikan sedikit gambaran kira-kira untuk bisa memperdalam ya literasi ini dan termasuk mempersebarluaskan produk-produknya dan services itu.
Apa apa saja yang kira kira yang dibutuhkan di Indonesia saat ini?
Sehingga mobile ini betul-betul bisa digunakan bukan hanya untuk ya chatting dan lain sebagainya, tapi memang untuk kita bekerja, melakukan transaksi.
Saya ingin memberikan contoh.
Menggunakan startup yang saya dirikan bersama teman-teman Bareksa.
Kami bergerak di bidang pasar modal, Mbak, menawarkan untuk pertama ini inisiatifnya menawarkan reksadana secara online.
Nah, traffic yang kami lihat sekarang, 70% dari total traffic kami itu datang dari mobile.
Lalu kemudian yang kedua, kalau kita lihat sebelum ini, sebelum era financial technology, distribusi reksadana kita itu mainly dilakukan melalui jalur distribusi bank.
Nah, apa yang terjadi setelah kami meluncurkan Bareksa?

itu luar biasa kalau begitu peluangnya
Kecamatan gitu. Mereka tidak terjangkau oleh perbankan, tidak terjangkau oleh kantor manajemen investasi, tetapi mereka 24/7 connected dengan internet mobile. Nah, inilah saya kira Itu luar biasa kalau begitu peluangnya. Karena kalau tidak kan selama ini kita sangat tergantung kepada broker, pada orang yang memang berprofesi seperti itulah.
Tapi apa yang bisa dilakukan dengan nanti sistem mobile ini?
Jadi orang bisa jual beli saham seperti kita selama ini misalnya menggunakan mobile transaction untuk jual beli.
Dan yang paling di awal adalah bagaimana kita bisa melakukan edukasi.
Karena the basic problem adalah orang nggak aware gitu dengan betapa pentingnya misalnya kita berinvestasi.
Karena sekarang kalau kita lihat, kita bandingkan suku bunga dengan potensi return di reksadana itu jauh sekali.
Iya, karena dipotong ini itu dan macam-macam.
Jadi sebenarnya kalau kita melakukan transaksi.
Transaksi termasuk jual beli saham lewat online, ini kan berarti cost yang harus dikeluarkan itu juga bisa lebih kecil ya.
Karena tidak ada istilahnya kan tidak perlu punya banknya, tidak perlu harus bayar ininya lah staffnya atau ininya tenaga kerjanya lah istilahnya. Nah,
Selain itu e-money, saya lihat kan kita sudah mulai misalnya kalau tol ada e.
bagaimana ini peluang untuk memperluasnya
Bagaimana ini peluang untuk memperluas.
Penggunaan e-money atau e-wallet ini.
Apakah ini populer di Indonesia atau orang masih merasa bahwa susah gitu untuk menggunakan? Kalau.
Kalau kita lihat, kalau kita mendefinisikan e-money dalam definisi yang luas gitu Mbak ya.
Kalau kita lihat electronic banking, kalau kita lihat di semua perbankan itu transaksi melalui teller itu turun.
Bahkan juga sudah mulai turun sedikit.
Yang naik itu adalah transaksi melalui mobile banking, internet banking, dan pokoknya electronic transaction.
Kira-kira? Taruhlah dalam satu tahun berdirinya asosiasi ini.
Data terakhir yang saya lihat, misalnya di BCA Mandiri kenaikan bisa sampai 30%.
tiga puluh persen ya
Iya. Gitu. Jadi signifikan.
Karena itu tadi keuntungannya adalah masyarakat kita sebetulnya sangat technology savvy sebetulnya.
Cuma mungkin sekarang.
Cepat beradaptasi ya.
Iya, betul. Cuma sekarang kebanyakan masih digunakan untuk mengkonsumsi hiburan gitu, informasi saja.
Nah, sebetulnya kalau habit ini bisa kita pindahkan seperti yang tadi Mbak Desi katakan.
Ke tempat-tempat yang lebih produktif untuk keperluan investment, financials gitu.
Saya kira potensinya besar sekali.
Oke, selain itu tadi disebut ada lending ya. Ini bagaimana sebagai produk?
Kita bisa meminjam atau memberikan pinjaman.
Itu lewat mobile transaction atau.
Antara lain ya, including. Jadi saya kira sekarang semua yang technology base, saya kira the main device-nya memang harus mobile sih, Mbak.
Dan memang ke arah situ apa memang arahnya.
Setelah satu tahun ini, tapi startup Anda sudah berapa lama?
2 tahun lebih.
2 tahun ini kira-kira dari produk-produk yang ditawarkan yang mana yang paling menarik?
Dan siapa-siapa customernya?
Yang paling banyak menggunakan dan di mana?
Kalau profilnya ya.
Jadi segmennya memang saya kira segmen internet, Mbak, ini juga yang menarik ya.
Lalu yang kedua kalau dari area memang masih didominasi Jawa.
Jawa sekitar Jakarta, Jawa itu sekitar 60%.
Tetapi juga yang tidak kalah menariknya adalah 40% datang dari luar Jawa.
Jadi ini juga sekali lagi memperlihatkan ada potensi yang besar.
Bagaimana fintech itu bisa didorong untuk memperdalam inklusi keuangan kita gitu.
Jadi usia-usia produktif tapi masih urban centric ya.
Kalau dari jumlah penggunanya sekarang dan dari segi startupnya itu sendiri.
How do you make money? Bagaimana ini bisnis modelnya? Ya.
Jadi rata-rata di fintech termasuk Bareksa, Mbak.
Kita memang selalu karakteristiknya adalah memang menyasar segmen-segmen yang justru selama ini.
Tidak ada di.
Berada di luar sistem keuangan kita.
Itu satu. Lalu kedua.
Biasanya kami bergerak di bidang micro.
Jadi karena teknologi biasanya memberikan peluang untuk kita menyasar volume dalam jumlah yang.
Jadi yang dicari itu volume ya.
Dan di situ harus ada subscription, harus jadi anggota dan lain sebagainya.
Termasuk KYC dan lain sebagainya.
Basically kita juga mengikuti apa yang memang dipersyaratkan oleh regulasi.
Oke, kita istirahat sebentar, Bung Karania.
Tapi kita lanjutkan setelah informasi berikut ini.
Pembahasan mengenai industri fintech dan apa saja yang menjadi tantangannya akan kita lanjutkan.
Iya, kembali dalam Insight.
Tingginya aktivitas keuangan masyarakat menjadi potensi yang besar bagi pengembangan fintech di Indonesia.
Keberhasilan perkembangan fintech di Indonesia juga tidak lepas dari peran serta pemerintah.
Tentu saja sebagai regulator.
Apa saja tantangan yang dihadapi pelaku usaha fintech di Indonesia dan sejauh mana dukungan pemerintah?
Kita masih ditemani oleh Sekjen Asosiasi Fintech Indonesia.
Karania Dharma Saputra.
Dan ternyata produk-produk yang ditawarkan juga cukup variatif ya.
Dan ini tentu saja bisa membantu ya perekonomian Indonesia.
Apalagi saat ini mungkin salah satu yang dihadapi oleh UKM itu adalah misalnya akses terhadap capital.
Atau terhadap modal dan lain sebagainya.
Tapi di lain pihak yang penting kalau masalah keuangan itu kan apakah aman.
Nah, ini yang sering kan.
Kalau kita misalnya menggunakan.
Transaksi online dan lain sebagainya.
Apalagi sekarang mengenai hacking dan hacker dan lain sebagainya kan itu juga ada kekhawatiran.
Kedua, ini bagaimana dari segi regulasinya itu sendiri.
Karena sektor keuangan kan salah satu yang memang harus diawasi.
Sangat ketat ya, terutama oleh pemerintah dan OJK misalnya.
Bagaimana dalam skema semua ini fintech ini berada?
Ya, jadi kalau soal security memang itu juga menjadi concern utama bahkan bagi kami yang memang bergerak di area fintech.
Ini Mbak, karena kami semua aware bahwa ini kan industri ini hanya bisa berkembang kalau kita mendapatkan kepercayaan dari masyarakat.
Nah, karena itu dari sisi teknologi, katakanlah seperti Bareksa, itu juga memang sistem kami diaudit gitu, Mbak.
Kemudian kami juga mengenakan sistem keamanan yang berlapis.
Dan saya kira semua standar keamanan di dunia keuangan pada prinsipnya dilakukan.
Termasuk oleh.
Sekali bocor, sekali ada sesuatu yang terjadi, orang langsung khawatir.
Sistemnya juga di double gitu kan sebagai backup dan lain sebagainya.
Kalau regulasinya itu sendiri, hubungan atau oversight dari OJK ini sekarang sudah termasuk kegiatan yang dilakukan oleh teman-teman di startup fintech?
Iya, jadi saya kira OJK dalam hal ini sangat progresif.
Waktu ketemu Pak Mulyaman, bahkan kata-kata beliau saya kutip meskipun mungkin tidak tepat, beliau bilang begini.
Ini mumpung Pak Presiden yang juga sangat mendukung fintech.
Saya juga masih menjadi ketua OJK.
Mari kita review semua peraturan yang ada di industri keuangan Indonesia ini.
Dan kalau jika ada yang memang perlu disesuaikan, mari kita sesuaikan.
Sebagai pelaku, kira-kira apa-apa saja yang masih harus diperbaiki dari segi regulasi?
Kira ada beberapa Mbak ya.
Dan ini kan kami sekarang sedang berdiskusi intensif dengan OJK.
Karena OJK akan segera mengeluarkan, sedang menyusun rancangan peraturan OJK soal financial technology di Indonesia.
Nah, salah satu isu yang saya kira sangat krusial.
Misalnya salah satunya adalah soal penggunaan digital signature, tanda tangan elektronik.
Saya kira itu sangat penting dan sangat akan besar impact-nya terhadap akselerasi industri teknologi jasa keuangan kita ke depan.
Itu satu. Lalu kemudian kedua yang juga menjadi concern adalah soal lending ini, kalau seperti Bareksa di pasar modal itu relatif sudah peraturannya sudah cukup memadai.
Dan lumayan ketat kan mereka melakukan.
Tapi yang landing ini masih ada di
Area yang masih di-review sama-sama gitu, Mbak.
Ini yang juga saya kira banyak ditunggu-tunggu oleh investor baik dari dalam maupun dari luar negeri.
Nah, kalau ekspansi ya ke depan ini kan startup kan pasti punya target-target tertentu ya.
Khususnya bagi perusahaan startup fintech itu biasanya ya selain volume ya, itu ada target tertentu yang harus di achieve dan dalam jangka waktu berapa lama?
Karena ini kan pasti ada investornya juga di balik ini yang ingin melihat.
Bagaimana ini prospek dari bisnis fintech ini?
Untung rugi kira kira dalam waktu berapa lama?
Kalau boleh mungkin saya kira projection yang paling solid adalah projection yang pernah dilakukan oleh Deloitte, Mbak.
Jadi Deloitte, kita semua sadar di fintech ini, saya dan teman-teman, bahwa ini memang kita harus punya visi yang jangka panjang.
Karena memang itu tadi, masyarakatnya juga masih kurang illiterate financially.
Kemudian kedua, fintech ini masih relatif baru.
Tetapi kita melihat ada peluang besar karena itu tadi, OJK sedang mengakselerasi pembentukan regulasinya, membentuk ekosistemnya.
Lalu kedua, kalau balik ke Deloitte tadi, Deloitte baru keluar satu survei, mereka melakukan mapping terhadap industri apa saja di dunia ini yang akan terkena impact dari teknologi berbasis internet.
Nah, salah satu yang diramalkan oleh mereka di Indonesia ya khususnya, itu dalam waktu 2 tahun ke depan yang akan mengalami big bang.
Itu adalah industri keuangan gitu.
Jadi saya kira itu yang coba diantisipasi oleh industri dan pemerintah, Mbak.
Jangan sampai 2 tahun nanti kita nggak siap gitu.
Iya, dan kalau dari segi seberapa cepat ya peningkatan misalnya jumlah penggunanya itu berapa persen setiap tahun idealnya untuk mengatakan bahwa wah ini merupakan suatu upaya yang sukses gitu.

Misalnya dalam kasus saya dan teman-teman, saya kira.
Dan kita melihat akselerasi-akselerasi yang tentu bervariasi ya antara satu bidang dengan bidang yang lain.
Tetapi saya kira kurang lebih kita melihat pola yang sama sebagaimana yang sudah kita lihat di industri e-commerce gitu.
Sekarang mungkin 5 tahun lalu orang nggak begitu familiar gitu kan.
Sekarang sangat familiar.
Semua belanja baju apa betul.
Tapi bisnis fintech ini.
Ini kan berarti harus dilakukan atau dikerjakan oleh orang orang yang memang bukan saja paham terhadap financial dan investment.
Tapi orang-orang yang punya, yang accredited ya, yang memang expert dalam hal itu.
Ini merupakan salah satu persyaratan untuk membangun ini.
Jadi kalau seperti di Bareksa itu karena kami merupakan perusahaan teknologi.
Kebetulan pertama Mbak yang mendapatkan lisensi resmi dari OJK sebagai agen penjual efek reksadana.
Jadi ada fungsi-fungsi tertentu yang memang harus ada lisensinya.
Seperti misalnya tenaga marketing kami itu harus memiliki lisensi khusus untuk menjual reksadana kepada publik misalnya.
Jadi untuk mendirikan startup fintech ini harus punya license. Yes.
Yes, untuk yang sudah diregulasi.
Seperti misalnya kalau seperti Bareksa, itu definitely kami harus punya license, Mbak.
Sistem kami diaudit, beberapa function itu harus dilakukan oleh personil-personil.
tapi kan sebenarnya siapa saja
Siapa saja kan bisa membangun ini.
Karena ini kan basisnya kan aplikasi istilahnya.
Itu Bung Karania melihat ada misalnya ya siapa tahu membuat aplikasi untuk lending dan lain sebagainya.
Itu kan yang memiliki kapasitas untuk membuat mendevelop suatu aplikasi kan banyak ya sekarang.
Betul, tapi gini Mbak, jadi seperti yang tadi saya sampaikan, bedanya dengan e-commerce.
E-commerce kan ada di area yang unregulated. Iya, dan
Siapa saja kan bisa sebenarnya.
Tapi kalau di financial technology, this is a

Yang belum diregulasi cuma lending dan ini akan segera diregulasi.
Jadi teman-teman yang bergerak di mobile payment, di electronic payment, di insurance itu semua harus memiliki lisensi dari pemerintah.
Karena kuncinya di sini adalah keamanan. Kan?
Betul, perlindungan nasabah.
Bisa dikatakan bisnis ini di Indonesia, fintech ini aman, sangat aman.
Jadi orang juga menggunakannya bisa dengan inilah mereka merasa.
Tidak terlalu takut lah menggunakan.
Saya kira kalau dalam pengalaman kami di Bareksa, Mbak, saya kira begitu.
Karena pada prinsipnya kami harus melakukan KYC dulu gitu.
Meskipun kami nggak kenal ini siapa orang yang mendaftar.
Kami harus mencocokkan nomor KTP-nya.
Kami harus verify dulu apakah betul rekeningnya.
Lalu kita report semua datanya ke OJK dan lain sebagainya.
Jadi uangnya juga kalau dalam hal reksadana online ini bahkan tidak kami pegang.

Itu ditransfer ke custodian bank dan lain sebagainya.
Jadi kuncinya itu semua harus terdaftar, license, dan mengikuti regulasi ya.
Dan kami diaudit secara reguler oleh regulator.
Baik, terima kasih banyak Bung.
Menarik sekali ya.
Luar biasa perkembangan dunia teknologi dalam penggunaannya.
Dulu biasanya kalau kita mau apa-apa ya ke bank atau kirim wesel.
Udah lama nggak denger ya wesel, gireh.
Itu giro.
Sekarang semua tinggal transfer, transaksi, belanja semua bisa kita lakukan online ya.
Setelah informasi berikut ini kita akan lanjutkan pembahasan mengenai financial technology atau fintech.
Kali ini bersama narasumber lainnya.
Tetaplah bersama Insight.

Perkembangan fintech tidak lepas dari dukungan Bank Indonesia sebagai otoritas sistem pembayaran di Indonesia.
Bagaimana regulasi dalam mengembangkan transaksi keuangan berbasis teknologi ini.
Serta bagaimana mengelola berbagai resikonya.
Untuk membahasnya kita telah bersama dengan pelaksana.
Tugas Kepala Kantor Fintech Bank Indonesia Iwan Junanto.
Sekarang kita semua selalu bicara mengenai fintech ya, financial technology.
Tapi sebenarnya sudah beberapa tahun ini, apalagi kita dengan menggunakan smartphone.
Yang namanya mobile banking, internet banking itu sudah menjadi bukan baru lagi ya sebenarnya.
Itu merupakan bagian dari kita melakukan transaksi.
Ini yang saya lihat masih harus ada perbaikan atau perbaruan itu dari sistem regulasinya.
Biasanya ada inovasinya dulu digunakan dan kemudian baru regulasinya.
Bank Indonesia dalam hal ini perannya bagaimana?
Apalagi sekarang sudah ada kantor khusus BI Fintech di bawah saat ini di bawah Iwan sendiri ya.
Ya, memang fintech ini hip banget, lagi happening ya.
Tapi sebenarnya istilah fintech sendiri, financial dan teknologi dari dulu sudah ada, cuma lebih banyak di driver oleh perbankan atau industri-industri yang ada pada saat itu.
Sekarang ini suka dengan internet dan gadget.
Jadi sudah mulai berkembang ke arah penggunaan-penggunaan yang network.
Jadi sekarang kita kirim uang bisa langsung melalui gawai gitu.
Sangat mudah sekali.
Jadi memang karena perkembangannya booming dengan secara cepat sekali.
Bahkan 2010 sampai 2015 itu eksponensial tumbuhnya.
Sekarang sudah di Indonesia sekitar 15 miliar yang e-commerce-nya transaksinya itu menunjukkan bahwa memang booming sekali.
Nah, ya memang yang perlu kita lihat di sini adalah bagaimana pengawasan tentunya.
Apalagi sekarang kan banyak sekali yang misalnya hacking atau penipuan dan lain sebagainya.
Ini kan harus ada semacam supervisinya dan monitoringnya ya.
Ya, kita lihat.
Sebenarnya fintech ini kan wilayahnya luas.
Sekarang kita harus terus fintech itu sendiri, apa sih sebenarnya dunia fintech itu kan?
Fintech pertama kita bagi dulu fintech ini ke dalam wilayah-wilayah.
Ada empat wilayah besar kan.
Pertama, wilayah yang sifatnya deposit lending kayak P2P tadi.
Nah, itu mengumpulkan dana kemudian lending kepada daerah-daerah tertentu.
OJK tentu mengamati di wilayah sini karena sifatnya seperti mengumpulkan dana.
Ada lagi market provisioning yang informasi-informasi.
Kalau kita mau belanja atau beli apa, lihat harga atau ada seperti itu, hanya lihat harganya.
Terus kemudian ada risk dan investment management.
Itu biasanya melihat kepada risiko atau kita mau kayak konsultan keuangan gitu.
Tapi sifatnya sudah pakai gadget.
Saya mau beli saham apa, saya mau beli apa.
Bisa kita lakukan sendiri ya, tanpa harus menggunakan fund manager ya.
Yang keempat adalah di payment, settlement, and clearing.
Ini fintech yang kaitan hubungannya dengan pembayaran.
Di sinilah kita perlu melakukan regulasi.
Nah, Bank Indonesia kemarin mengeluarkan peraturan mengenai pemrosesan transaksi pembayaran.
Itu salah satunya bagaimana fintech itu diberi ruang di situ.
Perizinannya seperti apa.
Tapi tidak langsung diberikan untuk mematikan inflasi.
Sekarang kan presiden juga sedang mendorong kan, pemerintah sedang mendorong ekonomi digital ini.
Nah, ekonomi digital kan berawalnya dari startup startup nih.
Jangan sampai mereka baru mau.

Apalagi nanti urusan bayar pajak dan lain.
Nah, tanggal 14 November lalu kan BI punya kantor fintech ini sendiri.
Apa persisnya yang menjadi tugas ya dari kantor ini?
Dan apa yang membedakannya dengan OJK khususnya dalam untuk monitoring, supervisi dan membuat regulasinya?
Tadi kan Pak Iwan sudah mengatakan lebih ke untuk yang transaksi ya yang di bawah BI.
Ya, BI Fintech Watch ini dibangun karena kebanyakan sekarang dengan tumbuhnya teknologi ini begitu cepat tumbuhnya.
Dan macam-macam sekarang kan gerakannya.
Kebanyakan regulasi biasanya suka kaget dan tergagap-gagap gitu kan.
Jadi hampir di seluruh negara biasanya regulasi itu melihat perkembangan fintech ini masih mencoba melihat dulu.
Melihat dulu, mencoba jangan langsung diatur secara ketat gitu misalkan.
Jadi tujuan BI FinTech Office ini salah satunya adalah menurturing the innovation.
Jadi kita mencoba membuka ruang kepada para startup, anak-anak muda yang punya inovasi.
Gak usah takut ketemu regulator gitu loh.
Come, itu silakan datang ke kita, kita bicara bisnis modelnya seperti apa.
Terus nanti kita bisa kasihkan, berikan semacam konsultasi atau oke, ini kamu masuk ke rezim licensing.
Kalau seperti ini licensing.
Kalau di PBI Peraturan Bank Indonesia yang PTP itu kayak semisal dompet elektronik gitu kan, itu ada.
Ada threshold 300 ribu pengguna aktif misalkan.
Tapi kalau dia masih baru mulai gitu loh, Mbak Desi kan.
Baru mulai, baru 100 orang segala macam.
Kalau udah di license ya repot segala.
Jadi 300 ribu pengguna aktif ini sudah berlaku. Ini.
Apabila dia sudah punya dompet elektronik 300 ribu aktif, harus izin.
Jadi harus mendapatkan licensing itu.
Apalagi yang kira-kira menjadi persyaratan untuk.
Ya kalau belum, nah ini masih banyak sekali wilayah-wilayah fintech yang masih belum diatur secara ketat.
Artinya kita kedatang ke BI Fintech Office ini untuk melakukan diskusi seperti itu tadi.
Nah, nanti akan dibuat semacam kita sedang akan meluncurkan namanya regulatory sandbox.
Regulatory sandbox itu adalah sebuah sandbox laboratorium innovation buat anak-anak muda.
Atau startup atau bank juga bisa kita lihat.
Untuk masuk ke dalam satu di dalam sandbox itu kemudian berinovasi di situ.
Jadi persis kayak sandbox di taman kanak-kanak.
Mereka bisa datang berkumpul dan berkreasi bareng-bareng.
jadi berkreasi boleh main di situ
Jadi di sini yang BI Fintech ini menjadi semacam fasilitator daripada startup startup ini.
Sekarang sudah ada berapa kira-kira yang dikumpulkan dan bermain di sandbox ini melakukan?
Ini karena kantornya baru sebulan, jadi kita masih dalam tahap merancang proses pembuatan sandboxnya.
Jadi kita rencanakan nanti mungkin di pertengahan tahun depan itu kita sudah bisa luncurkan.
Yang sedang kita buat sekarang adalah kriteria kriterianya.
Apa apa saja contoh kriterianya?
Masuk pertama misalkan harus inovatif dan belum masuk ke wilayah perizinan gitu kan.
Jangan sampai dia sudah harusnya izin tapi supaya nggak izin masuk ke sandbox gitu kan.
Atau dia harus inovatif dan baru gitu kan.
Jadi banyak ide.
Jadi betul-betul untuk mereka yang startup dan di sini ada apa-apa saja yang fasilitas yang diberikan, termasuk financing atau mungkin untuk mendapatkan.
Sampai ke sana nanti kita akan.
Bicarakan ya.
Masih dalam tahap pembicaraan. Kalau di beberapa negara kan berbeda-beda, seperti di Singapura itu ada tahap financing juga.
Ada grant dari Monetary Authority Singapura. Nanti kita sedang tahap coba membicarakan bagaimana sandbox ini kriterianya, kemudian di dalamnya bisa berapa lama.
Gitu kan, nggak bisa seterusnya di sandbox kan.
Jadi misalkan kita kasih.
Jadi kalau sudah agak besar.
Agak besar, ini udah oke, kamu bagus, inovatif dan marketnya oke, keluar boleh kasih misalkan sertifikasi sudah masuk sandbox gitu misalkan.
Atau ini bagus masuk licensing, kamu diproses ke license.
Nah, idealnya kira-kira berapa lama nih? Apalagi Pak Iwan sendiri kan backgroundnya ekonomi dan juga.

Itu merupakan kantor startup.
Berapa lama kira-kira diperlukan? Bulanan atau bisa?
Kita hitungnya bulanan ya, mungkin nggak terlalu lama juga karena itu sudah jalan kan, harus yang sudah jalan.
Dan dia sudah beroperasi secara real di dunia nyata, kita sudah punya konsumen, sudah punya pedagangnya misalkan.
Hanya tinggal mencari bagaimana untuk scaling up lebih besar lagi.
Scaling up dan dilihat dia jalannya seperti apa gitu. Karena kebanyakan misalkan ada 100 ya, bukan ini.
Biasanya ada 100 tuh 50 jalan terus, selebihnya nggak maju, selebihnya mati sendiri gitu kan.
Jadi harus kita lihat dulu dia berkembangnya seperti apa.
Oke, jadi BI Fintech ini nanti akan membuat semacam sandbox, di situ nanti startup startup yang masih tahapnya perlu disirami, diberi pupuk.
Sehingga nanti mereka sudah lebih besar baru bisa dilepas ya. Menarik sekali. Jadi inovasi memang merupakan tulang punggung ya dari financial technology.
Ini kita lanjutkan, Pak Iwan, setelah yang berikut ini kita akan lanjutkan ya kembali pembahasan mengenai financial technology atau fintech. Tetaplah bersama Insight.
Ya, kita lanjutkan pembahasan mengenai fintech bersama dengan pelaksana tugas Kepala Kantor Fintech Bank Indonesia Iwan Junanto.
Dan kantor fintech ini ternyata masih sangat baru, tapi nanti akan merupakan semacam ini cikal bakal dari berbagai macam inovasi yang berkaitan dengan fintech.
Kalau kita lihat sekarang yang ada di Indonesia ini kan sebenarnya kan sudah banyak, sudah berjalan, dan apalagi yang di bawah BI FinTech ini kan lebih ke payment system ya.
Pak Iwan sendiri melihat pertumbuhan dan animo masyarakat menggunakannya dan serta jumlah dari startup ini sekarang sudah berapa ya?
Kita melihat ini kita berada pada suatu tahap growing ya, tahap pertumbuhan yang luar biasa daripada fintech di Indonesia ini.
Kita lihat pertumbuhan transaksinya pun meningkat secara pesat dari sebelum 2012 itu di bawah 1 miliar, sekarang diperkirakan sudah lebih sekitar 30 miliar gitu.
Karena tadi transaksinya kan sudah begitu besar.
Jadi jumlahnya sendiri data yang kami miliki dan data dari asosiasi juga itu sekarang sekitar 142 fintech ya.
Artinya sudah mulai banyak yang bergerak di bidang fintech itu.
Iya, dan ini mau tidak mau akhirnya kan harus ada regulasinya dan juga diawasi, apalagi untuk para konsumen juga ada semacam perlindungan ya. Ini.
Ini bagaimana Pak Iwan? Apa yang kita bisa tingkatkan lah untuk melindungi para konsumen?
Dalam peraturan Bank Indonesia yang paling penting pertama adalah menjaga agar fintech ini tumbuh secara baik ya.
Tumbuh secara bermanfaat, tapi di sisi lain tidak boleh melupakan kehati-hatian.
Jadi perlindungan konsumen tetap, terus ada lagi aturan misalkan harus menggunakan rupiah, gitu kan.
Jadi jangan transaksi di sini pakai harga mata uang asing gitu kan.
Jadi itu harus dijaga juga. Terus kemudian penempatan data juga harus di Indonesia.
Terus ketiga adalah perlindungan konsumen.
risiko risiko yang menyebabkan
Risiko yang muncul itu ada diatur di sana. Jadi setiap perusahaan fintech itu harus berusaha seoptimal mungkin untuk menjaga keterlindungan nasabahnya.
Ya, nah ini berarti kan harus bonafit lah istilahnya dari 100 berapa sekian ya fintech startup yang ada di Indonesia ini.
Ini nanti pengecekannya bagaimana?
Kalau kita ke bank kan biasanya kan ya two ways ya, ada know your customer di mana mereka mendata siapa customernya, tapi di lain pihak kita juga cari bank yang istilahnya bonafide.
Nah, kalau ini kita kan bisa saja tidak tahu, harus orang yang dibalik itu harus membuktikan bahwa mereka itu jujur kalau kita meminjamkan uangnya atau kita meminjam dari mereka.
Itu tidak akan dibawa lari atau tidak hilang begitu saja kan?
Ya, memang yang menarik dari tumbuhnya fintech ini ada satu hal yang lebih dinamakan seperti trust gitu ya.
Jadi trust ini luar biasa dalam fintech kan ada seperti yang P2P lending kepada pedagang.
UMKM, ada petani-petani gitu. Kadang-kadang mereka membangun engage dengan petaninya sendiri, terus kemudian kita melihat jadi ikatan trustnya itu memang tumbuh di perusahaan-perusahaan fintech.
Tapi memang betul bahwa ini memang tidak bisa dilepas begitu saja.
Karena biasanya kalau ada satu atau dua kasus nanti justru bisa merusak ya semua kepercayaan terhadap fintech ini ya.
Betul, makanya koordinasi mungkin dalam waktu dekat OJK juga akan mengeluarkan.
Ini koordinasi baik ya dengan OJK?
Kita selalu.
Koordinasi, jadi karena tadi singgungan-singgungannya itu banyak di dunia fintech ini, jadi kita punya sebuah forum rutin juga ketemu dengan kawan-kawan di OJK untuk membicarakan hal ini.
Bahkan kita bukan hanya BI dan OJK, karena terkait juga misalkan dengan Kemenkominfo, Kemendag gitu kan, bahkan PPATK dan Bareskrim.
Iya, nah misalnya kalau di kita menyimpan uang deposito di bank sekarang ada yang namanya kan LPS.
Kita minimal merasa bahwa kalau ada apa apa pada bank itu.
Terjamin lah sampai 2 miliar gitu.
Nah, ini kan mau tidak mau kan harus ada jaminan.
Ini nanti merupakan bagian di bawah LPS atau bagaimana?
OJK ya. Ini nanti dengan ketentuan.
OJK juga.
Yang perpetoan lendingnya itu.
Tapi memang kita bicarakan terus karena ini kan masih growing.
Karena kalau nanti dibuat semacam aturan langsung ketat begitu kan.
Yang pasti adalah regulator itu aware terhadap hal ini.
Kemudian kita monitor secara ketat. Ini yang.
Makanya kalau ada sandbox itu nanti kita bisa pantau, kita lihat, monitor.
Dan diskusi terus.
Oh, ini sudah bahaya.
Oh, ini udah terlalu ke sini gitu misalkan.
Jadi seperti itu ya.
Iya, dan dibangun perusahaan-perusahaan yang memang betul-betul bonafit dan.
Karena salah satu yang memang kita butuhkan di Indonesia ini akses terhadap modal ya.
Dan ini sulit kalau misalnya lewat bank yang mereka persyaratannya banyak dan lain sebagainya.
Dengan gadget kita bisa jauh lebih mudah.
Tapi berarti harus ada perubahan dalam peran bank konvensional itu sendiri.
Masa depan bank konvensional, apakah mereka harus ikut menjadi financial technology based juga?
Atau ada peran peran yang mereka harus tinggalkan?
Ya betul, ini memang fintech ini tumbuh berkembang, bahkan beberapa pengamat menyebutnya sebagai disruption gitu kan.
Teller lagi.
Orang tiba-tiba mengambil bisnis bank di preteli gitu kan.
Jadi tiba-tiba P2P lending.
Tadinya lending dulu susah banget, sekarang tiba-tiba langsung dengan fintech bisa.
Terus payment harus muter-muter gitu.
Misalkan syaratnya sekarang bisa dengan fintech.
Artinya bank itu sendiri pada akhirnya bisnisnya seperti terdisrupt.
Tapi sebenarnya saya tidak melihat, kami di Bank Indonesia juga tidak melihat ini dengan perbankan.
Sering bertemu dengan perbankan juga.
Ini bukan sebagai selektif.
Ini ada sebuah kesempatan atau sebuah opportunity bagi bank untuk getting digitalized gitu loh.
Untuk semakin bergerak ke digital.
Karena dunia sudah digital.
Dan kita lihat sekarang perbankan sudah mulai inovatif dengan produk-produk digitalnya.
Bahkan beberapa sudah menggaet para fintech fintech player ini.
Ya, mau tidak mau tidak boleh kalah, tapi jadi semakin kompetitif.
Iya, dan kolaboratif.
Nah, bagaimana nanti penetapan misalnya suku bunga kalau pinjaman atau lending atau borrowing itu nanti diatur juga?
Misalnya kan karena kita sekarang bisa meminjam atau bisa memberikan pinjaman.
Lewat fintech ini.
Itu harus ada ikut aturannya atau bisa kita menetap, saya ingin meminjamkan pada Iwan ya oke.
Itu bagaimana ke depan?
Kalau suku bunga kan kita masih kepada pasar ya, market ya.
Jadi gimana perkembangan di marketnya.
Tidak ikut suku bunga yang ditetapkan oleh BI.
BI memiliki suku bunga dasar kredit. Gitu.
Nanti sebagai acuan, jadi bisa melihat ke arah sana.
Tapi untuk perkembangan fintechnya sendiri.
Atau bagaimana di pasar tentu diserahkan kepada pasar untuk mencari yang paling efisien dalam.
Iya, nanti kompetisinya justru semakin bagus.
Malahan suku bunga bisa lebih ditekan lagi.
Ke depan apa kira-kira dari ini kan ada beberapa bisa meminjam.
Bisa kita juga sebagai pribadi bisa meminjamkan atau kalau perlu bisa meminjam.
Ini berarti semua orang yang memiliki dana itu bisa menjadi bagian dari penggerak ekonomi di Indonesia ya?
Jadi yang berhubungan dengan bank, yang terkait dengan financial institution.
Sementara sebagian besarnya itu nggak ngerti sekali.
Bagaimana berhubungan dengan bank.
Kadang masuk ke kantor bank untuk copot sepatu gitu ya.
Akhirnya mereka jadi tidak berkembang.
Nah, dengan adanya perkembangan perkembangan fintech ini.
Ini bisa memperluas potensi dan peluang bagi mereka untuk tumbuh gitu kan.
Bahkan kita lihat nih hasil survei dari Deloitte, UMKM yang bergerak di Indonesia.
Yang bergerak di bidang online, yang sudah mulai masuk ke online.
Seperti itu. Artinya dia punya potensi untuk mengembangkan pasarnya.
Bukan hanya di kampungnya gitu, tapi sudah bisa kirim ke luar.
Dan ini juga jauh lebih fleksibel ya kalau kita menggunakan pakai gadget.
Yang penting gadgetnya itu ada, terjangkau, dan koneksinya itu ada.
Iwan, 1-2 tahun ke depan.
Kira-kira wajah fintech Indonesia bagaimana?
Berapa persen kira-kira orang yang semakin bisa mendapatkan akses terhadap modal?
Karena ekonomi inklusif ini merupakan salah satu cara untuk membuat kita mendistribusi ya income ke seluruh Indonesia.
Mengurangi gap ya antar kemiskinan itu juga bisa.
Kami melihat potensinya ini akan cepat dalam 1-2 tahun ini.
Karena kita lihat 1-2 tahun terakhir ke belakang saja belum.
dan itu adalah kesempatan yang sangat penting
Dalam 1-2 ke depan kalau pertumbuhannya eksponensial ini akan cepat sekali.
Semuanya pakai gadget.
Anak-anak muda sudah dikit-dikit pakai gadget terus.
Kemudian pemegang mobile kita juga jumlahnya udah mobile, jumlah mobile itu udah 300 juta lebih dibandingkan dengan penduduk yang ada.
Juta artinya. Dan harganya juga semakin terjangkau.
Artinya semakin terjangkau.
Artinya potensi ini memungkinkan untuk tumbuh semakin cepat.
Ini kenapa pemerintah, regulator jangan sampai ketinggalan.
Semangat jadi maksudnya.
Jadi biasanya kan kalau pemerintah mereka maunya regulasi-regulasi justru membuat para pengusaha atau yang ingin melakukan sesuatu.
Aduh, belum apa-apa sudah peraturannya, pajaknya bagaimana.
Tapi ini ke depan tidak akan demikian khusus untuk fintech ya.
Khusus untuk fintech, regulator memberi ruang bagi tumbuhnya inovasi, tapi tetap dimonitor.
Karena regulator selalu berhati-hati.
Yang penting adalah bagaimana perlindungan konsumen dan bagaimana kehati-hatian tadi dijaga.
Itu yang paling penting.
Tapi inovasinya jangan sampai dimatikan.
Inovasi yang ingin dilihat Iwan sebagai yang memiliki sandbox.
Seperti apa apa saja inovasi yang diharapkan ke depan?
Inovasi-inovasi terutama yang membedakan Indonesia dengan negara maju.
Fintech perkembangan di negara maju lebih kepada added value.
Tapi di Indonesia pertumbuhan fintech itu lebih kepada menjawab masalah-masalah.
Yang ada di negeri kita.
Yaitu bagaimana tadi inklusif finansial.
Supaya perusahaan yang awalnya mikro bisa menjadi kecil, yang kecil bisa menjadi menengah.
Ini yang selama ini mungkin bank konvensional masih belum bisa memenuhi.
Tapi ke depannya ada perubahan juga dalam regulasi untuk bank konvensionalnya.
Supaya mereka juga mau tidak mau mengikuti kan perkembangan ini.
Bank konvensional tentunya diharapkan akan semakin terus sinergi.
Kolaboratif, dan tentu arahnya menuju digital itu akan semakin banyak ya ke depannya.
Besar itu harapan kita juga karena untuk menjawab tantangan ini.
Tantangan dari fintech.
Supaya semakin luas lagi layanannya.
Teman teman dari startup itu sendiri Anda melihat backgroundnya rata rata apa?
Apakah mereka punya pemahaman perbankan atau anak anak muda lulusan ekonomi, bisnis?
Tapi rata-rata memang mereka adalah generasi muda.
Gen Y, milenial yang sangat kreatif.
Banyak lulusan luar negeri dan punya ide-ide yang sangat luar biasa.
Yang kadang-kadang untuk beberapa orang yang sudah Gen X ke atas tuh agak terkaget-kaget gitu.
Tapi sebenarnya itu sangat inovatif dan solutif untuk beberapa masalah di Indonesia.
Tinggal bagaimana kita mengamatinya.
Kita lihat nanti bagaimana ya BI punya fintech ini.
Seberapa startup yang dibesarkan dan kita juga harapkan akan sukses.
Karena ini bisa sangat membantu membuat perekonomian Indonesia juga jauh lebih.
Kita semua orang ini kalau punya akses bisa menjadi borrower tapi bisa menjadi lender juga.
Jadi kalau punya akses terhadap modal juga hanya diperlukan gadget itu.
Tidak harus pergi ke bank. Iya, betul.
Sekali lagi terima kasih, dan memang perkembangan teknologi turut mendorong majunya sektor keuangan melalui munculnya fintech atau layanan keuangan berbasis teknologi.
Selain memberikan sejumlah kemudahan.
Fintech juga.
Diharapkan bisa berperan dalam mengembangkan perekonomian Indonesia melalui berbagai produk dan layanan yang dikembangkan oleh pelaku usaha.
Tentu saja dukungan pemerintah ini sangat dibutuhkan ya untuk terus mendorong inovasi dan juga mengelola resiko yang dapat merugikan.
Dan dibalik berbagai kemudahan yang diberikan, faktor keamanan.
Ini merupakan kunci ya untuk mewujudkan inklusif keuangan yang mudah, cepat, dan aman.
Kali ini. Saksikan kembali Insight besok bersama saya Desi Anwar.
Sampai jumpa dan bye-bye.